Dengan transisi pemerintahan, memperkenalkan, dan insya Allah tidak ada turbulensinya.
Pak Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih dan Pak Gibran orang di kabinet.
Jadi dia akan berjalan secara linier.
Boleh jadi ya, tapi kita belum tahu.
Tapi salah satu bentuk yang teman-teman bisa saksikan itu pada waktu Presiden Jokowi bertemu dengan Perdana Menteri Singapura.
Beliau membawa presiden terpilih dan Perdana Menteri Singapura membawa wakil Perdana Menteri.
Itu proses yang disebut dengan transisi pemerintahan, memperkenalkan, dan insya Allah tidak ada turbulensinya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.